Inilah detik-detik evakuasi korban kecelakaan air.
Setelah ditemukan petugas gabungan di aliran
Sungai Sebangau, Palangkaraya, Kalimantan Tengah, Senin sore.
Letkol Bambang adalah salah satu dari 7 korban tewas.
Dalam kecelakaan antara speedboat TNI Korem 102 Panju Panjung.
Dan kapal motor milik Balai Taman Nasional Sebangau.
Kecelakaan tersebut berawal saat kedua kapal motor.
Melaju menuju Taman Nasional Sebangau.
Untuk melakukan pemeriksaan lapangan kunjungan Raja dan Ratu Belanda.
Namun, di perjalanan, kedua perahu tersebut bertabrakan.
Sebenarnya ini kan kunjungan untuk persiapan kunjungan Raja dan Ratu Belanda.
Jadi dari pihak Paspampres mungkin mengadakan survei dulu ke lokasi.
Dan kami juga dari staf Balai Taman Nasional Sebangau.
Juga melakukan persiapan.
Pada saat pasukan Paspampres pulang.
Dan teman-teman akan berangkat ke lapangan.
Terjadi musibah ini.
Isak tangis keluarga korban pun tak bisa terbendung.
Saat melihat korban Mansyah sudah terbujur kaku.
Mansyah adalah korban terakhir yang ditemukan petugas gabungan.
Dalam peristiwa tabrakan antara speedboat milik Korem 102 Panju Panjung.
Kalimantan Tengah dan perahu mesin milik Balai Taman Nasional Sebangau.
Dalam musibah ini, 27 orang sempat tenggelam.
Dan 7 korban di antaranya hilang.
Yang kemudian ditemukan dalam keadaan tak bernyawa.
Dari 7 korban tersebut, 6 orang adalah pegawai Balai TN Sebangau.
Palangkaraya, sedangkan satu korban lain
Komandan Distrik Militer Kuala Kapuas, Kabupaten Kapuas,